Segera bersiaplah karena seluruh rakyat Pajajaran dan seluruh yang ada di istana ini sudah merindukan kehadiranmu.

Kau masih hidup, putraku.
kau masih putraku
kau masih putraku
Aku.
Putraku Walang Sungsang. Prajurit, kumpulkan seluruh rakyat.
Pajajaran di alun-alun istana. Aku
Akan memberitahu kepada mereka.
Mereka semua jika putraku.
Walang Sungsang masih hidup. Dan aku
Yang akan mengumumkan.
Kan Sandika Gusti Prabu.
Untuk sementara waktu, sebaiknya kau tinggal di rumahku dulu.
Sampai situasinya aman.
Tapi untuk apa kita berdiam diri di sini tanpa mengetahui bagaimana keadaan Anggini sekarang?
Bersembunyi di rumahku saat ini adalah pilihan yang paling aman.
raden surawi sesa dan kawan kawannya

Tidak akan menyangka kita ada di sini.
Mereka pasti mengira kamu telah kembali ke Pajajaran.
Untuk sementara, pikirkan keselamatanmu dulu.
Sebab ilmu kanuraganmu tidak bisa digunakan sepenuhnya.
Seandainya aku bisa bertemu dengan Ki Aman dan Ki Amin.
Dan bisa pulang bersama mereka.

Alhamdulillah ya Allah.
Akhirnya aku kembali ke tempat ini.
Tempat berkumpul dengan suami dan putra putriku.
Dinda Subanglarang.
Dinda tidak perlu bersikap seperti ini.
Tapi Kakanda.
Dinda, bagaimanapun Dinda adalah seorang ratu. Dan tidak lama lagi, Kanda akan memulihkan posisimu sebagai ratu di Pajajaran ini. Bangunlah.
Sangat berbahagia Dinda bisa kembali lagi ke istana. Seperti halnya Kanda berbahagia karena ternyata.
Iya, Kakanda. Dinda pun sangat merindukan Kakanda.
Dinda teringat saat jatuh ke jurang karena terkena pukulan Nyi Rompang.
Dinda merasa sangat ketakutan.
Dinda takut kehilangan Kakanda.
Rasa takut itu melebihi rasa takut akan kematian.
Karena Dinda tidak akan pernah kehilangan Kanda.
Begitupun rasa cinta dari Kanda.
Tapi perempuan jahat itu masih hidup, Kakanda.
Bagaimana jika dia menyamar menjadi Dinda lagi dan menggantikan posisi Dinda di sisi Kakanda?
Itu tidak akan pernah terjadi lagi.
Dia bisa merubah wajah.

Tidak hanya mengenalmu dari wajahmu.
Karena Dinda adalah belahan jiwa Kanda.
pergi ke kak kanda
dinda menemukan kak kanda
dia menemukan kak kanda
dia menemukan kak kanda
Karena seluruh rakyat Pajajaran.
Dan seluruh yang ada di istana.
Sudah merindukan kehadiranmu.